Anggaran pemilu 2024 yang mencapai 76 triliun rupiah dinilai tidak transparan.
KPU dan Bawaslu diminta menyampaikan secara terbuka penggunaan anggaran pemilu melalui situs resmi KPU yang bisa diakses masyarakat.
Anggaran pemilu 2024 yang naik tiga kali lipat dari anggaran pemilu 2019 dinilai berlebihan.
Pada 2019 lalu, anggaran pemilu sebesar Rp24,9 triliun dan untuk pemilu tahun depan, anggarannya mencapai Rp76 triliun.
Peningkatan anggaran yang signifikan ini seharusnya bisa dibuka ke publik agar masyarakat bisa mengawasi.
Founder Visi Nusantara Maju, Yusfitriadi mengatakan, anggaran yang begitu besar dengan pengelolaan tertutup sangat berbahaya.
Tidak hanya bagi penyelenggara pemilu.
Yakni KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Tapi kualitas pemilu di Indonesia juga harus dijaga.
Saya pikir KPU ya tidak ada alasan lembaga negara tidak transparan.
Ya minimal kita tahu lah.
Kita juga tidak akan minta.
Paling masyarakat ngomong, wih besar amat ya, paling begitu aja kok.
Justru itu kita sedang mengawal KPU agar terhindar dari berbagai macam masalah.
kalau itu tutupi banyak masalah
Begini wajar ketika banyak spekulasi.
Jangan-jangan ada apa-apa sehingga tidak mau terbuka.
Yusfitriadi juga menyinggung motif awal pemilu dilakukan secara serentak untuk menghemat anggaran.
Menanggapi spekulasi ini, Ketua Komisi Pemilihan Umum Hasyim Asy'ari membeberkan kebijakan yang akan diterapkan di internal KPU untuk menjaga transparansi anggaran.
Yang pertama, seluruh Satker KPU mulai dari tingkat provinsi hingga kabupaten harus melaporkan pengeluaran anggaran keuangan setiap bulan dengan menyertakan bukti pembayaran.
Selanjutnya, rekap pengeluaran bulanan ini harus dilaporkan ke KPU Pusat.
Nantinya KPU Pusat akan melakukan supervisi setiap semester atau setiap 6 bulan.
Di internal KPU kami mengambil kebijakan bahwa.
Semua satker itu setiap bulan harus membuat laporan keuangan supaya kemudian mudah dikonsolidasikan, alat-alat bukti pembayaran juga mudah dikumpulkan.
Dan hari itu dikonsolidasikan tiap 3 bulan dan itu nanti dikonsultasikan, disupervisi oleh KPU pusat ya.
Dan nanti setiap semester sebagaimana yang sudah disiapkan oleh BPK, ada laporan setiap satu semester atau 6 bulan.
Hashim meyakini dengan undang-undang pemilu yang berkaitan dengan tata kelola keuangan,
KPU bisa mengelola anggaran keuangan pemilu setiap hari dan bisa menyelenggarakan pemilu dengan transparan. Tim Liputan CNN Indonesia.